Hari ini kasus kematian akibat virus COVID-19 resmi menembus 100.000 jiwa berdasarkan data yang dihimpun dari Satgas COVID-19.
Per hari ini, kasus kematian bertambah 1.747 jiwa, sehingga total pasien COVID-19 yang meninggal dunia mencapai 100.636 jiwa.
Sementara kasus harian positif COVID-19 bertambah 35.867 kasus, kini total kasus positif mencapai 3.532.567 kasus.
Pasien sembuh bertambah 34.251 orang sehingga total pasien sembuh saat ini mencapai 2.907.920 orang.